Nah, jadi masyarakat juga diminta untuk tidak langsung mempercayai begitu saja saat ada yang mengklaim menemukan obat untuk COVID-19.
Masyarakat diminta mengecek dahulu melalui Departemen Kesehatan maupun Badan Pengawas Obat serta Makanan BPOM.
Apakah benar obat tersebut bisa menyembuhkan COVID-19 atau tidak?
Ali Ghufron, Ketua Konsorsium Riset dan Inovasi COVID-19 mengatakan,
Dalam penemuan obat harus melalui beberapa prosedur yang harus dilalui, tidak bisa mendadak.
Obat yang ditemukan harus diteliti lebih dalam sehingga dapat dipastikan obat yang kita temukan buat menjadi racun bagi tubuh manusia.
Gufron juga mengatakan peneliti atau penemu sebaiknya melakukan presentase ilmiah atau dimuat di jurnal agar bisa mengetahui penemuannya diterima atau tidak dan bila terbukti baru disampaikan ke media.
Ya, Ghufron juga menilai banyak orang yang mengaku menemukan obat COVID-19 tanpa melakukan presentasi ilmiah.
Hampir setiap fakultas kedokteran yang besar itu pasti ada komite etik ya, yang nanti bisa diurus di situ.
Jadi tidak bisa, mohon maaf, tiba-tiba gitu ya. Ujuk-ujuk, wah saya udah menemukan obat gini ya. Nah, sebentar, obat apa gitu ya, kayak gitu. Jadi ada prosedurnya.